Hari ini massa buruh menggelar unjuk rasa di Jakarta.
Dan untuk mengetahui perkembangan unjuk rasa Hari Buruh yang dipusatkan di kawasan Senayan,
Ada rekan Iwan Hermawan yang bersiap dengan laporan langsungnya.
Ya, Iwan, bagaimana situasinya di sana dan apa saja sebenarnya tuntutan dari massa buruh?
Karena memang ini lebih mirip ke festival karena memang di sini tadi.
Semenjak jam 12 siang tadi ini di sini ada atraksi musik.
Kemudian juga ada tari-tarian dan kemudian juga nantinya akan ada juga orasi.
Dari organisasi buruh internasional seperti dari Finlandia dan juga dari Australia.
Dan juga nanti ada acara pembacaan puisi dan tentunya selain itu ada juga orasi-orasi.
Dan saat ini di podium sudah ada Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Yaitu Kepala Kepolisian Republik Indonesia, dan ia juga mengapresiasi aksi buruh pada hari ini.
Yang berjalan cukup tertib.
Dan tadi memang pada pukul 10 sampai dengan pukul 12 aksi buruh dilakukan di depan.
Gedung DPR MPR, walaupun sempat menutup badan jalan, tapi kemudian.
Aksi tidak berlangsung cukup lama dan saat ini situasi lalu lintas di depan gedung DPR MPR.
Sudah berjalan dengan normal.
Sementara di GPK ini kan kami hitung semua masa buruh perkiraannya ada sekitar 15.000 masa buruh.
Namun semuanya berada di dalam gedung GBK.
Artinya arus lalu lintas di sekitar gedung GBK seperti di Jalan Gerbang Pemuda, Jalan Asia Afrika,
Dan yang lain sebagainya, semuanya masih terlihat aman dan lancar.
Namun demikian tetap saja kami
Mengimbau untuk menghindari jalan-jalan ini karena memang nantinya sekitar pukul 5 atau pukul setengah.
Ketika masa buruh ini membubarkan diri dan mereka membawa banyak bis, kemudian juga kendaraan pribadi.
Motor dan juga mobil begitu.
Tentunya akan terjadi kemacetan yang cukup panjang nantinya.
Jadi kami himbau untuk menghindari dulu.
Sementara daerah jalan-jalan menuju ke wilayah kawasan Senayan ini. Benny.
Dan untuk tuntutannya sendiri sampai saat ini memang tuntutannya tidak jauh berbeda dengan
Tuntutan aksi buruh pada umumnya pada sebelum-sebelumnya begitu.
Seperti misalnya tolak Omnibus Law dan yang utama memang tolak Omnibus Law Cipta Kerja.
Dan bahkan dari para buruh ini, dari Presiden KSPI Said Iqbal tadi menyatakan bahwa
Jika pemerintah tetap memaksakan untuk menggolkan Omnibus Law Cipta Kerja.
Maka mereka akan mengancam untuk melakukan mogok kerja.
Dan mereka siap mengorganisir sebanyak 5 juta buruh kota industri yang ada di Indonesia.
Untuk melakukan unjuk kerja.
Sementara untuk tuntutan lainnya sendiri seperti misalnya ada pengesahan undang-undang pekerja rumah tangga.
Kemudian juga ada tolak upah murah dan kemudian juga ada hapus outsourcing atau alih daya.
Yang memang selalu menjadi tuntutan setiap aksi unjuk rasa buruh pada sebelum-sebelumnya.
Jadi memang tidak jauh berbeda.
Yang ada penambahan sedikit seperti misalnya adanya mereka menuntut reformasi agraria dan lain sebagainya seperti itu.
Dan sampai saat ini aksi masih berjalan dengan cukup baik, cukup lancar begitu, Benny.
Dan sampai saat ini, dan rencananya aksi akan berlangsung sampai sekitar pukul 5 atau sampai setengah 6 nanti.
Baik Iwan, jadi aksi berjalan cukup kondusif dan Anda menyarankan para pengendara sebaiknya menghindari kawasan Senayan.
Terima kasih Iwan, kita terus tunggu informasi terbaru.